Pak, itu makanannya udah ayah siapin. Ayah berangkat ya, Pak.
Ayah, ayah, ayah. Tunggu, tunggu, tunggu. Ya, ada apa, Pak?
Bapak antar kamu. Anterin ayah ke rumah sakit? Ya. Ya. Loh, tapi ayah udah biasa sendiri kok, tumben, Pak.
Beneran mau pindah, Kak? Enggak mau pindah saya. Iya, kita semua mau pindah.
Kita kan baru aja tunangan, Tak. Iya. Ya justru. Justru karena aku baru tunangan sama kamu.
Makanya aku harus pindah. Ntar orang lain pikir kita apaan. Nggak enak. Aku rasa itu bukan masalah.
Yang penting kita kan bisa jaga diri, Ta. Ya itu pemikiran kamu kan?
Di sini masih budayanya belum bisa deh kayak terima yang kayak gitu.
Kalau begitu, kita nikah aja.
Kamu belum siap.
Kalau kamu memang belum siap, aku nggak akan bisa maksa kamu.
Kalau kamu tetap mau pergi juga.
Bareng-bareng mengerjakan proyek.
Yang begitu besar. Tahu? Emangnya kenapa?
Sama beliau.
Papa mau menjodohkan.
Kamu dengan
Jodohin aku sama Satria.
Enggak, enggak.
Gak mau, aku deket aja enggak sama dia.
Mau jodohin lagi.
Jadi LSM Cahaya ini kami bergerak di bidang sosial.
Dan lagi dia mau kerja lagi.
Masa depannya cerah.
Dan lagi dia itu anaknya pejabat loh.
Itu baru setara dengan kamu. Kami tahun ini memang punya target.
Kamu masih jual mahal sama dia?
Sekitar Iya ya, Papa bener juga.
Satria kan anak pejabat. Sumbangannya cukup beragam.
Gak ada ruginya kalau punya suami kayak Satria.
Justru kalau sama dia, gue bisa bikin malu Sakti.
Derajat gue bisa keangkat lagi.
Dan gue gak usah ngerasa kalah sama Talita.
Bener nih ya, nenek nggak mau ya.
Kalau gitu ya aku terpaksa.
Kamu aja yang pindah, nenek nggak mau. Kamu aja sama mama.
Kamu aja yang pindah, jebel.
Nenek mau di sini aja, biarin sama.
Sini aja sih, tinggalin aja.
Takut biasa nenek sendiri ke mana-mana juga dari dulu kan begitu.
Oke, ya pergi sana, sana, sana. Satu, dua.
Tiga.
Ayo pergi, pergi, pergi, pergi, pergi, cepet.
Maksud Ibu apa nih?
Saya sudah bertemu langsung dengan orang ini.
Dia itu ada di Jakarta, tapi dia berhasil kabur dari saya.
Sekarang saya mau kamu temukan dia secepatnya.
Baik, Bu. Saya akan sebar seluruh anak buah saya.
Kamu pastikan ya Hardi, dia langsung masuk penjara, ngerti?
Seperti ini tidak bisa, Bu. Karena kita belum punya bukti untuk memenjarakan dia.
Punya bukti bagaimana? Jadi selama ini kamu kerja apa? Gaji buta?
Bu, saya akan dekati dia secara personal.
Saya akan cari keterangan dari dia di mana anak ibu sekarang.
Baru bisa kita memenjarakan dia, Bu.
Ya terserah, terserah. Kamu lakukan apa yang harus kamu lakukan.
Tapi ingat ya Hardi, kamu harus ingat, saya bukan orang yang penyabar.
Baik, Bu, kalau begitu saya permisi dulu.
Iya, Sita. Iya, 15 menit lagi saya sampai di kantor.
Pak, itu makanannya udah ayah siapin. Ayah berangkat ya, Pak.
Ya, ada apa, Pak?
Bapak antar kamu.
Anterin ayah ke rumah sakit? Ya. Ya.
Tapi Ayah udah biasa sendiri kok, tumben Pak mau nganter Ayah.
Ya, memangnya nggak boleh kalau Bapak antar kamu?
Iya, serius sekarang.
Udah Pak, sampai sini aja, nanti juga ayah begitu dapat angkot sekali langsung sampai ke rumah sakit kok, Pak.
Orang bapak mau nganterin kamu, biarin aja, kenapa?
Boleh, tapi tumben.
Bapak kan biasanya nggak mau antar ayah. Bapak kenapa sih kayak takut ayah hilang gitu?
Apalah, enggak, udah pengen nganterin aja udah. Udah jangan banyak tanya deh.
Bapak pengen nganter ayah.
Ayah, ayah. Sebenarnya Bapak takut banget kamu diambil dari Bapak.
Pak, udah nih. Ayah udah sampai, Bapak mau langsung pulang?
Enggak, Bapak di sini aja. Bapak juga nggak ada apa-apa di rumah, nggak ngerjain apa-apa. Sini aja.
tapi ayah mau kerja lho pak
Enggak.
Pak.
Nanti ayah dimarahin sama bosnya ayah, Pak.
Bapak mau nungguin kamu di sini kenapa emangnya? Nggak boleh.
Aduh, ini ayah ganti baju dulu, Pak.
Bapak benar nggak mau pulang?
Aduh, Ayah ganti dulu ya, Pak. Nanti Ayah telat malah dimarahin lagi, Pak.
Kalian ini bagaimana sih? Pekerjaan seperti aja nggak becus. Bikin malu.
Jawab, jangan cuma diam. Alah, jawab juga percuma.
Semua jawaban kalian pasti bodoh.
Sudah 20 tahun lebih aku kehilangan anakku.
Rasanya hidupku sudah mulai berjalan tanpa dia.
Tapi sekarang rasanya kayak terperangkap lagi di masa lalu.
Ayah kan udah sampai, Bapak pulang aja ya, Pak.
Bapak mau nungguin kamu di sini, emangnya kenapa? Nggak boleh?
Ya nggak apa-apa sih, Pak, tapi tolongin ayah dong, Pak. Bapak kan bisa istirahat di rumah. Ya.
Itu bosnya, ayo datang. Bentar lagi sampai bersih ya. Oh iya Bu, iya Bu. Itu siapa?
Mana, Bu? Itu ini. Ya, kamu siapa? Bapaknya.
Kamu jangan suruh bapak kamu di sini dong.
Kan nggak enak dilihat orang.
Ya, kan Pak Ayah dimarahin kan Pak?
Bapak tuh nggak dengerin ayah sih, Pak?
Yaudah, kamu kerja lagi ya.
Terima kasih banyak, Bu. Hati-hati.
Bapak kok malah duduk, Pak?
Pak, itu kan Bapak dengar sendiri ayah dimarahin, Pak.
Nanti kalau ayah dikeluarin gimana?
Habis Bapak mau ngapain di rumah?
di rumah nggak ada apa apa nggak ada apa apa
Nggak ada makanan, nggak ada minuman, nggak ada apa-apa.
Oh, nih ayah ada pegangan dulu ini.
Ini untuk Bapak.
Udah, Bapak pulang deh.
Ke kantornya Ibu Hai untuk gantiin posisi saya meeting di sana, ya.
Kalau untuk Sita, kamu langsung sekarang juga kembali ke kantor.
Karena saya ada janji sama Ibu Bianca, dia mau kasih proposal, ya.
Iya, Bu. Ya sekarang dong, masa bergerak aja susah amat.
Gak ada tapi-tapian.
Ini handphone saya di sini semuanya, tiga-tiganya.
nanti kalau ada apa apa telepon ya
Iya, Bu. Ayo sekarang bergerak, cepetan.
Eh, tunggu, suster, suster.
Saya mau kasih tahu ya, Suster.
Saya ini masih sehat.
Saya bukan orang penyakitan yang nggak bisa jalan.
Iya, tapi Ibu harus check up dulu, Bu.
Ya saya tahu, saya harus check up.
tapi bukan berarti saya harus didorong dorong pakai porsi
Kaki saya ini nggak lumpuh, masih kuat buat jalan.
Udah kasih tahu di mana ruangannya.
Di sebelah sana, Bu.
Di tempat biasa.
ya udah saya ke sana sendiri
Gimana sih ini lama sekali semuanya sembarangan di rumah sakit ini. Eh, Suster, ini mana kiri kanan? Lurus, Bu.
Apa sih?
di luar sakit ini
kamu kenapa sih
dicuekin gitu waktunya
Tunangan, tunangan, jangan mimpi lo ya.
Gue mendingan tunangan sama kebo, tau gak?
Lo jangan sok deh.
Lo udah tahu kan perjanjian kedua orang tua kita? Ya, gue tahu.
Aku.
Gue boleh bawa perempuan yang gue sukai.
Gue baru tunangan sama perempuan.
Perempuan yang lo sukain, lo bawa ke rumah.
Terus lo mau apa?
Perempuan yang lo sukain itu yang pembantu itu.
Lo pasti gak bakal berani.
Kenapa gue mesti takut? Hah?
Kenapa gue mesti takut?
Bokap gue akan terima ayah apa adanya.
Gak takut ngeliat reaksi mereka berdua?
Gue gak perlu takut.
Kamu nggak perlu takut.
lo liat aja nama dia
gue biadar ini ada pengalaman
terima kasih dan sampai jumpa di buru dua